Inilah rekaman kamera pengawas yang menunjukkan kedatangan Ketua DPC Partai Gerindra Kota Semarang, Joko Santoso.
Ke rumah Suparyanto di Jalan Cumi-Cumi 4 Semarang pada Jumat malam.
Kedatangan Joko yang juga anggota DPRD Kota Semarang ini tak lepas dari rasa emosi atas tindakan Suparyanto.
Yang memasang bendera PDI Perjuangan di kampung tempat tinggalnya.
Emosi Joko ternyata berbuntut pemukulan terhadap Suparyanto yang merupakan kader PDI Perjuangan.
Akibat pemukulan ini, Suparyanto mengalami luka lebam di pelipis kanan dan harus dirawat di rumah sakit.
Dari teman-teman, tahu-tahu ada orang masuk, ada permisi. Siapa yang masuk? Ya itu dewanya itu. Oh. Masuk terus? Nah, tidak permisi, tahu-tahu dia nyelonong terus langsung mukul saya, dia marah-marah. Oh. Dugaan pemukulan kader PDI Perjuangan ini langsung disikapi partai.
Ketua DPC PDI Perjuangan Kota Semarang Hendrar Prihadi membawa kasus ini ke polisi.
Namun dia berharap tidak memicu gesekan antar partai di tingkat bawah. Bagaimana sikap dan langkah terhadap situasi yang berkembang tadi malam. Dan perintah dari Pak
Diminta untuk meredam emosi kawan-kawan supaya di Semarang itu tidak terjadi sebuah pertikaian yang keras antara dua partai ini, kami, partai kami dan Gerindra.
Tuduhan pemukulan dan penganiayaan ini dibantah Gerindra.
Lewat tim advokasi Ketua DPC Gerindra Kota Semarang Joko Santoso,
Justru akan melaporkan balik atas dugaan fitnah, pencemaran nama baik, dan laporan palsu.
Tidak ada intimidasi.
Yang dilakukan oleh Bapak Joko.
Santoso kepada Saudara Suparjianto.
Tiga, tidak ada pemukulan.
Yang dilakukan oleh Bapak Joko Santoso kepada Saudara Suparjianto.
Dugaan kasus penganiayaan berlatar belakang politik ini pun diharapkan tidak membuat suhu politik memanas menjelang pemilu.
Damar Sinoko, Semarang, Jawa Tengah.
majalah sikap orang
Kehormatan Partai Gerindra menjatuhkan sanksi pencopotan terhadap Joko Santoso sebagai Ketua DPC Kota Semarang.
Hal ini buntut dari dugaan penganiayaan terhadap seorang kader PDI Perjuangan.
Gara-gara pemasangan bendera partai politik di Semarang, Jawa Tengah.
Sanksi pencopotan tersebut diputuskan usai MKP menggelar sidang.
Terkait dengan pelanggaran kode etik dan anggaran dasar.
Dalam hal ini, ikrar jati diri Partai Gerindra.
Yang menyatakan bahwa kader partai harus bersikap sopan, rendah hati, dan disiplin.
Sidang etik dan anggaran dasar MKP Gerindra ini dipimpin.
Ketua Majelis Kehormatan Partai Habibur Rahman dan empat anggota majelis. Hukum. Hanya.
Yaitu Maulana Bungaran, Rompi Rompas, Yuniko Syahril, dan Sutradewi.
Habibur Rahman mengatakan setelah melakukan pemeriksaan terhadap Joko,
Majelis Mahkamah Partai memutuskan untuk mencopot Joko Santoso.
Dari jabatannya sebagai Ketua DPC Semarang Kota karena terbukti bersalah.
Meski dicopot, Joko masih berstatus sebagai kader Gerindra.
Kami memeriksa langsung ya yang bersangkutan.
Telah menyampaikan keterangan dan kami juga membandingkan dengan keterangan.
Dari tim pemeriksa, tim verifikasi, tim investigasi yang saat ini ada di Semarang.
Intinya majelis sudah tadi bersepakat, 5 anggota majelis.
Menjatuhkan putusan bahwa yang bersangkutan bersalah.